Tragedi di Stadion Kanjuruhan Sabtu 1 Oktober lalu menyisakan banyak kisah pilu.
Salah satunya adalah yang harus dialami oleh Muhammad Alfiansyah.
Duka dan kesedihan mendalam tergambar jelas pada raut muka bocah berusia 11 tahun ini.
Oktober lalu, Alfi bersama kedua orang tua, paman, dan sepupunya menonton langsung pertandingan Arema FC versus Persebaya di Stadion Kanjuruhan.
Tak disangka, pengalaman pertama Alfi menonton pertandingan sepak bola di stadion berubah menjadi tragedi.
Kedua orang tua Alfi tewas akibat berdesak-desakan.
Sementara Alfi, paman dan sepupunya bisa menyelamatkan diri keluar dari stadion.
Alfi itu keluar dulu, jawil.
Loh, ayah sama mamamu gimana?
Di sana masih di dalam gitu.
Terus saya lari itu.
Terus ada supporter bopong anak perempuan.
Loh, Mbak, Mbak kan hitungannya.
Oh ya, oh ini mbak saya.
Setelah itu dibawa ke pinggir pintu.
Mas, teman saya panggil, tolong jagain, saya tak cari suaminya.
Sebelum ke pintu.
1 atau 2 meter saya sudah kelihatan suaminya dibopong juga.
Kericuhan yang terjadi di Stadion Kanjuruhan 1 Oktober lalu menjadi salah satu tragedi terburuk sepanjang sejarah sepak bola nasional.
Ratusan orang meninggal dunia, termasuk kedua orang tua Alfi.
Sementara ratusan orang lainnya mengalami luka berat dan ringan.
Saya sayangkan tribun saya itu tidak ada masalah kok ditembak.
Nembak itu apa enggak punya pemikiran ada anak kecil.
Di sebelahnya teman saya itu ada ibu-ibu gendong, pangku anak umur 3 tahun.
Ya kalau saya minta keadilan itu aja, kan kita bernegara hukum ya.
Jangan hanya orang kecil gitu, bela sungkawa umum sudah gitu.
Terus apa membuat kesalahan, maaf, selesai.
Penjara kosong kalau gitu ya.
Kini, setelah ayah dan ibunya tiada, Alfi harus tinggal bersama kakek, nenek, dan
Keluarga pamannya.
Kalau soal biaya gitu, biaya sekolah itu gimana Bu dari ibu sebagai neneknya?
Gotong royong sama nenek-nenek keluarga.
Tragedi di Stadion Kanjuruhan sudah seharusnya menjadi pelajaran bagi semua pihak.
Dan tidak boleh terulang lagi di masa depan.
Investigasi wajib dilakukan.
Yang terbukti bersalah harus mendapatkan hukuman dan sanksi yang setimpal.
Erlangga Wisnuaji, Indra Raharja, Malang, Jawa Timur.